Padat hingga kumuh.
Sembuh.
Label yang sulit dilepas dari beberapa lokasi permukiman di ibu kota.
Permasalahan sampah juga banjir menjadi sebuah keniscayaan.
Harapan menyala ketika konsep program Kampung Iklim diperkenalkan.
Di salah satu RW di Kelurahan Sunterjaya, lahirlah sosok penggagas Kampung Padat Hijau Berseri.
Memang kami punya konsep untuk mengolah sampah tanpa lahan, penghijauan tanpa lahan.
Tahan.
padat hingga kumuh
padat hingga kumuh
padat hingga kumuh
padat hingga kumuh
Aku
padat hingga kumuh
padat hingga kumuh
padat hingga kumuh
Berasal dari keprihatinan.
Jadi kalau melihat umum got-got di Jakarta itu kan kalau dilihat sampah.
Gang, untuk membuang kursi, untuk membuang tempat tidur, rak piring.
Sehingga sebenarnya kami melihat kok begini.
Nah, dari situ akhirnya kita coba untuk ambil sampah.
Kita coba untuk kelola sampah.
Dan ketika kita coba apa namanya berpikir bahwa.
Mungkin nggak sih sampah itu?
Terkelola lingkungan bersih, hanya itu saja.
Dari keprihatinan kita mencoba untuk melakukan sesuatu untuk rumah sendiri sebenarnya.
Perkara sampah memang tak pernah sederhana.
Apalagi sampah di ibu kota.
Jumlahnya yang kian bertambah dari waktu ke waktu.
Kerap berbanding terbalik dengan penanganannya.
Dengan luas wilayah sekitar 661,5 km persegi.
Dan jumlah penduduk mencapai 10 juta jiwa lebih.
Daerah khusus ibu kota ini mencetak rekor produksi sampah hingga 2,5 juta ton sampah per tahunnya.
Tingkat kepadatan penduduk yang tinggi mengakibatkan pengelolaan sampah tak maksimal.
Akibat lainnya, dari tahun ke tahun banjir menghantui kalau musim penghujan tiba.
Layaknya sudut Jakarta lainnya, Kelurahan Sunterjaya, khususnya di RW 1.
Juga menjadi langganan banjir.
Namun itu cerita lama.
Kini RW 1 sudah mendapat julukan baru.
Ya, si kampung hijau berseri.
RW 1 sebelum kita masuk program Proglim ini ya.
Kita semuanya masih, kalau saya bilang masih berantakan ya Mbak.
Jadi saya bilang berantakan, dari sampah juga belum terkelola.
Kebersihan yang lain termasuk saluran air.
Kita masih banyak yang mampet.
Banjir, kita banjir itu bisa seminggu di RW 1 ini.
Dan orang bakar sampah itu masih di mana-mana.
Sekarang alhamdulillah kita sudah tidak ada orang.
Tidak melihat, bukan tidak melihat lagi orang membakar sampah di wilayah RW 01.
Berangkat dari kondisi kampung yang sering terkena bencana banjir.
Dan kebiasaan warganya yang buruk dalam mengelola sampah.
Robertus Belarminus Sutarno atau yang akrab disapa Tarno ini.
Menginisiasi program Kampung Iklim atau Proklim.
Ide Sutarno pun disambut baik oleh pengurus RW setempat.
Dari sanalah warga mulai diajak untuk peduli terhadap lingkungan.
Beruntungnya, warga menyambut baik dan mendukung penuh setiap gerakan yang diusung Tarno.
Kepada warga ya, karena kita memang dari awalnya itu kan dari kampung hijau dulu kita.
Kita pengen bahwa di RW 1 ini kita pengen semuanya tuh hijau, bersih.
Karena tahun 2010 itu kalau kita bilang bersih itu semuanya dibersihkan, Mbak. Jadi.
Termasuk pohon pun juga ikut dibersihkan.
Nah, ini kita baru mulai mengenal tahun 2010 ini kita canangkan Kampung Hijau.
Dengan ketentuan satu rumah harus ada 5 pot.
Saya canangkan waktu itu. Ternyata berjalan 1 tahun berhasil kita.
Akhirnya yang lain ngembet dari RT RT yang lain. Dulu saya masih jadi RT.
Dan yang lainnya ikut berbuat, ternyata berhasil, bahkan sampai sekarang.
Ya, kita sudah banyak sekali perubahan dibanding tahun-tahun awal.
Ya, kini RW 1 di Kelurahan Sunterjaya begitu mengesankan.
Siapa pun yang berkunjung akan mendapati berbagai tanaman di sepanjang gang yang dilewati.
Tak hanya di pot-pot, tapi juga ada yang dalam bentuk hidroponik dan tanaman gantung.
Ini lantaran minimnya lahan tanam yang tersedia.
Meski demikian, semangat warga untuk menghijaukan kampung.
Makanya ketika kita menawarkan penghijauan bukan yuk menanam.
Tapi kami membuat contoh pot gantung, pot yang hemat air.
Kan orang rata-rata pengen nanem, tapi males nyirem.
Nah, ini lalu tantangan itulah yang lahir menjadi seperti yang kami kenalkan bahwa.
Bahwa tanaman itu tidak tiap hari harus disiram, bisa 2, 3, 4 hari bisa.
Nah, di sinilah akhirnya kami justru dengan tantangan yang dihadapi itu tumbuh kreativitas dan inovasi-inovasi cara bertanam.
Suasana sejuk, pemandangan yang asri hingga nuansa gang per gang yang tertata rapih.
Menjadikan RW 1 Kelurahan Sunterjaya ini kerap menjadi rujukan kampung proklim nasional.
Bahkan sudah lahir kampung tematik.
Yakni kampung bebas rokok yang semakin mengukuhkan eksistensi RW 1 ini.
Untuk memastikan kelestarian kampung hijau di RW 1 ini,
Pemerintah setingkat RW membentuk tim hijau.
Gunanya untuk mengontrol keberadaan tanaman-tanaman milik warga yang ada di sepanjang gang.
Maupun di titik-titik tertentu yang tak bisa menjadi tanggung jawab rumah perumahan.
Tim hijau ini juga berasal dari warga sendiri.
Mereka dibentuk untuk menjaga keberlangsungan dan kelestarian si kampung hijau berseri.
Tak hanya di tingkat RW, di masing-masing RT juga dibentuk tim hijau.
Untuk tugas saya sebagai penghijauan.
Itu terutama kita harus merawat tanaman-tanaman yang udah ada, yang udah hijau.
Itu harus selalu dijaga.
Jangan sampai tanaman itu ada yang layu, ada yang kering, ada yang mati.
Jadi selalu tiap hari kita harus kontrol menyiram tanaman-tanaman, mengontrol.
Kalau nanti kira-kira udah ada yang layu atau loyo itu cepat-cepat kita ganti tanaman gitu.
Jangan sampai tanaman tanaman itu mati.
Membangkitkan semangat warga untuk peduli pada kelestarian lingkungan di RW 1 Kelurahan Sunterjaya ini terbilang tidak terlalu sulit.
Kebersamaan warga sekaligus kesadaran untuk tinggal di lingkungan yang bersih dan hijau begitu tinggi.
Hijau Berseri tak hanya tentang melakukan penghijauan dengan menanam berbagai tumbuhan di sekitar tempat tinggal.
Melainkan juga memastikan sampah-sampah terkelola dengan baik.
Konsep bank sampah sebenarnya bukan bagaimana warga mengumpulkan sampah.
Tapi konsep bank sampah itu adalah menumbuhkan kesadaran bahwa tanggung jawab sampah itu tanggung jawab masyarakat.
Yang kedua sebenarnya kita ingin menanamkan gaya hidup ramah lingkungan yang kita terapkan itu.
Nah, ketika nanti bank sampah itu semakin hari sampahnya semakin besar, yang gagal adalah gaya hidup ramah lingkungan.
Nah, kalau indikasinya bank sampah, sampahnya timbangannya semakin surut,
Artinya belanja cerdas, BBM, bawa botol minum sendiri, bom.
Bawa ompreng sendiri, pantik pom, pantang plastik dan styrofoam.
Nah, ini menjadi gaya hidup masyarakat yang aktivitasnya itu minim sampah.
Nah, keberhasilan pengurangan di bank sampah itu sebenarnya indikator sebagai gaya hidup ramah lingkungan di masyarakat.
Di mana apa namanya proklim itu terjadi berhasil.
Keberadaan Bank Sampah Puspa Cindrakana besutan Sri Rahayu juga lahir dari keprihatinan terhadap sampah.
Untuk mendukung eksistensi konsep kampung Proklim ini, dibentuklah bank sampah yang melibatkan ibu-ibu di RW 1 Kelurahan Sunterjaya untuk menjadi pengelolanya.
Berdiri sejak tahun 2011, banyak warga sudah memanfaatkannya sebagai tempat menabung sampah sembari mengumpulkan pundi-pundi keuntungan sedikit demi sedikit.
Tak hanya dari warga di lingkungan RW 1, melainkan juga datang dari RW lainnya, serta dari instansi sekolah di sekitar Kelurahan Sunterjaya.
Setelah warga menyetorkan sampah-sampah terpilah miliknya, sampah akan ditimbang dan dicatat di buku tabungan sampah masing-masing.
Sampah dihitung dalam satuan kilogram dan biasanya saldo berupa uang dapat diambil di akhir tahun.
Sampah-sampah ini kemudian disortir kembali oleh para kader bank sampah, dipilah berdasarkan klasifikasi masing-masing seperti sampah botol plastik hingga kemasan makanan.
Semakin berkurangnya jumlah nasabah dan jumlah sampah plastik yang ditabung dari waktu ke waktu menjadi parameter bahwa gaya hidup ramah lingkungan dengan nol sampah sudah semakin membumi.
Di Kampung Hijau Berseri ini, secara mandiri warga sudah memilah sampah sebelum keluar dari rumah, termasuk sebelum ditabung ke bank sampah.
Artinya, konsep Proclaim menitikberatkan kemandirian warga untuk membiasakan bertanggung jawab terhadap sampahnya masing-masing sejak dari dalam hingga saat keluar rumah.
Hari ini kita akan mengunjungi bank sampah. Sudah bawa sampah.
Sudah. Nanti didampingi sama ibu-ibu.
Aktivitas menabung di bank sampah ternyata tak hanya menjadi aktivitas orang dewasa saja.
Anak-anak di usia sekolah, baik dari tingkatan PAUD hingga menengah atas di lingkungan RW 1 Kelurahan Sunterjaya ini, juga mulai diajarkan untuk memilah dan mengolah sampah sesuai peruntukannya.
Mengajarkan sedini mungkin kepada anak-anak untuk memilah sampah menjadi penting.
Demi menanamkan semangat cinta lingkungan sebagai bekal di kemudian hari.
Alhamdulillah orang tua semua mendukung, mengingat untuk kebersihan lingkungan.
Anak-anak sejak dini belajar peduli terhadap lingkungan, terhadap sampah, agar disampaikan ke anak-anak kalau lingkungan kita bersih, pertama adalah sehat.
Kedua, mungkin got juga tidak akan mampet karena yang pasti sampah itu akan lari ke got.
Untuk itu, jadi anak-anak sedikit tahu dan dengan orang tua, atas dukungan orang tua, alhamdulillah sampai sekarang dari 2011 sampai sekarang untuk anak-anak membawa sampah plastik, alhamdulillah orang tua mendukung.
Tepuk-tepuk ada nggak, Bu? Tepuk-tepukan. Oh, banyak.
Ya, keberadaan sampah memang sudah menjadi kewajiban.
Dan tanggung jawab bersama agar tidak menjadi bencana.
Salah satu keunggulan warga di Kampung Hijau Berseri RW 1 Kelurahan Sunterjaya lainnya ialah kemampuan warganya untuk mengolah sampah-sampah yang ada untuk dijadikan kerajinan-kerajinan sederhana.
Berbagai bentuk pun dihasilkan oleh ibu-ibu PKK ini, seperti berbagai model tas, vas bunga, dompet, hingga tikar.
Kita pemasarannya biasanya apabila kita ada basar.
Kemudian ada pameran, kemudian online-online juga.
Kemudian kita dari organisasi, contohnya seperti dari kita mempunyai grup PKK, mempunyai grup majelis taklim, dan kita juga mempunyai apa tuh family gitu.
Nah, itu biasanya banyak pemesan-pemesan.
Kemudian nanti dari organisasi tersebut banyak mempunyai kawan, kemudian kawan tersebut bisa memesan lagi.
Kemudian kita buatkan seperti itu.
Tidak hanya memanfaatkan sampah dari botol plastik, ibu-ibu kreatif ini juga memanfaatkan kain perca atau kain sisa konveksi sebagai bahan pembuatan kerajinan seperti taplak meja.
Karena di sini kampung kita ini banyak konveksi ya, jadi konveksi itu banyak yang terbuang sisa-sisanya itu.
Kita buat seperti ini. Tas, saya percaya.
Seperti ini kita bisa buat bikin tas. Kemudian dari tukang-tukang jahit itu banyak brukat-brukatnya yang tidak terpakai.
Itu kita buat hiasannya.
Untuk menghias daripada tas, juga daripada jilbab seperti ini kita hias.
Nah, ini dari perca-perca apa tuh namanya penjahit yang harusnya dibuang, tapi kita bisa gunakan untuk menghias daripada jilbab atau dompet-dompet kecil seperti ini.
Menebarkan kesadaran terhadap lingkungan menjadi fokus Sutarno dalam 11 tahun terakhir.
Mantan pendidik ini memilih pensiun dini demi mengabdikan dirinya menjadi pegiat lingkungan hidup.
Jatuh bangun pun dilaluinya demi menjadikan warga di sekelilingnya mandiri dan berdaya lewat peduli terhadap lingkungan sekitar.
Dengan segala kreativitasnya, Sutarno tak hanya berhasil menggandeng setiap warga di RW 1 Kelurahan Sunterjaya ini.
Untuk melakukan penghijauan dengan menanam sedikitnya 5 bibit di setiap rumah.
Melainkan juga mengajak untuk memanfaatkan sampah organik menjadi pupuk cair dan padat melalui teknik composting.
Nah, dengan pot komposter biopori terfasilitasi sebagai pot.
Sebagai tempat sampah, sebagai pot yang hemat air.
Nah, inilah yang memang sebenarnya kita hanya kreasi inovasi agar pemikiran orang lain.
Ingin berkontribusi terhadap pengurangan sampah, penghijauan, itu bisa kita layani.
Itu konsepnya. Jadi biar semua orang melakukan pengurangan sampah di sumber.
Penghijauan tetapi praktis dan ada estetika nilai seninya juga.
Di rumahnya, Sutarno juga mengembangkan produksi komposter dan pot komposter biopori.
Kesehariannya mengisi seminar dan workshop dalam rangka menebarkan virus cinta lingkungan.
Lewat konsep Kampung Proklim, membuatnya merasa perlu memperkenalkan karyanya.
Komposter dan pot komposter biopori.
Kedua alat ini digunakan untuk mempermudah kerja lingkungan.
Kami bukan di penjualannya sebenarnya ya, tapi lebih menginspirasi.
Karena kami tidak harus, mereka tidak harus membeli ke saya.
Kalau toh mereka juga punya kreasi-kreasi, mungkin inovasi, silahkan.
Nah, tugas kami adalah menginspirasi masyarakat, ini loh kami punya ide seperti ini.
Sehingga banyak peniruan terjadi di masyarakat.
Tujuan utamanya adalah bumi semakin bersih, bumi semakin hijau.
Komposter karya Sutarno sudah mulai dimanfaatkan oleh warga di beberapa RT.
Di lingkungan tempat tinggal mereka.
Salah satunya di RT 11 yang memiliki 13 tong komposter.
Setiap satu komposter akan dimanfaatkan oleh 3 hingga 4 rumah.
Warga pun antusias mengingat keuntungan ekonomi yang bisa didapatkan.
Yang pertama kita untuk pengurangan sampah.
Dan yang kedua kita manfaatkan untuk kita jadikan pupuk seperti ini ya, yang sudah jadi.
Lalu kita manfaatkan untuk nyiram tanaman, untuk tanaman ya.
Apa yang ada di sinilah sayuran atau tanaman hias supaya menjadi subur.
Ya pasti, pasti, sudah pasti.
Yang tadinya kita beli pupuk ya, kita sekarang sudah nggak beli pupuk lagi.
Karena kita sudah bisa produksi sendiri.
Pertamanya sulit ya Mbak, karena harus memilah sampah dari dalam dulu kan.
Tapi lama kelamaan kita ajarkan sebelum kita buang ke tempat sampah, kita pilah dulu dari dalam.

Yang untuk pupuk sudah kita pisah dulu.

Tempat sampah yang sudah kita sediakan dan yang tidak bisa membusuk kita taruh tempat sampah umum.
Lama kelamaan dia sudah terbiasa.
Pesan cinta lingkungan yang diperkenalkan oleh Sutarno.
Tak hanya berhasil menjangkiti warga di RW 1 Kelurahan Sunterjaya saja.
Melainkan hingga ke lingkungan sekitar lainnya.
Seperti di SDN Sunter Agung 12 Pagi yang juga telah mengadopsi teknik hidroponik di sekolah.

Kita ingin menanamkan bahwa kesadaran lingkungannya, ya cinta lingkungannya itu yang untuk anak-anak kita, anak-anak didik kita.
Supaya menjadi bekal mereka untuk lebih peduli terhadap lingkungan, baik itu di sekolah maupun di luar sekolah.
Semangat mengabdi tak pernah mati bagi seorang Sutarno.
Untuk menebar virus hijau, Sutarno bahkan memanfaatkan tempat tinggalnya sebagai rumah belajar kelola sampah.
Di sini Sutarno kerap menerima kunjungan dari berbagai pihak untuk memaparkan dan mengenalkan upaya-upaya penghijauan lingkungan.
Mulai dari pemanfaatan komposter, pot biopori, menanam dengan teknik hidroponik, hingga tanaman gantung atau vertical garden.
Tak jarang bila ada waktu senggang, warga juga berbondong-bondong untuk berguru langsung dengan si guru sampah ini.
Dengan adanya gerakan Kampung Hijau Berseri, warga tergerak untuk mengimplementasikan virus tersebut di rumahnya masing-masing.
Kini warga semakin merasa nyaman dan mencintai tempat tinggal mereka meski di kawasan yang terkenal.
Akan kepadatannya. Ya, waktu pas saya dari kecil tuh masih jarang rumahnya.
Makin ke sini makin padat, terusnya makin banyak orang, makin sempit lahannya.
Dan kesadaran masyarakatnya pun kurang, jadi sering banjir, sampah banyak, jarang ada tanaman.
Pokoknya aduh, bener dibilang kampung kumuh ya bener lah.
Sekarang kita lihat sendiri hijau, bersih, dan mulai banyak tamu yang datang.
Ya sekarang yang pasti.
Udara di sini udah agak lebih sejuk dibanding kalau saya harus keluar rumah yang panas banget gitu aja.
Dan teman-teman juga kalau lagi pas saya ada upload foto selalu komen, di mana tuh? Di rumah.
Saya bilang gitu, masa sih hijau kayak gitu?
Sutarno begitu jeli, baginya sampah tak hanya tentang masalah, melainkan juga sebuah sumber keberkahan.
Menjadi pemantik semangatnya untuk semakin fokus memberdayakan masyarakat.
Lewat lingkungan yang lebih baik dari segala aspek.
Segala upaya Sutarno tak lengkap tanpa dukungan dari keluarga.
Dengan kesibukannya, Sutarno beruntung.
Sang istri tak pernah berhenti memberi semangat.
Bentuk dukungannya di antaranya saya kalau pas kebetulan hari libur saya nggak ngajar.
Saya membantu dalam seminar-seminar, dalam workshop, kemudian saya juga membantu di rumah.
Karena setiap harinya minimal Pak Tarno setiap hari itu minim menanam 10 pot pohon di rumah.
Di mana kita juga selalu membantu menanam dan merawatnya.
Sehingga di mana tanaman-tanaman yang selalu ditanam oleh Pak Tarno kan selalu dibeli orang.
Nah, makanya sering bergantian di mana tanaman yang sudah kemarin ditanam.
Sudah laku, kita ganti menanam lagi untuk penggantinya supaya rumah kita sendiri tetap hijau, Mbak.
Biarpun banyak pohon yang selalu dijual untuk pindah tempat gitu.
Ya, di rumah Sutarno juga memiliki kebun toga sendiri.
Di kebun inilah Sutarno dan istri menanam berbagai tanaman obat dari bermacam-macam jenis tumbuhan.
Tak hanya terampil merawat dan menanam, Sutarno dan istri bahkan juga telah mahir meraciknya.
Beberapa warga kerap datang untuk meminta tanaman-tanaman ini sebagai obat penawar.
Setelah dicuci, ini dicelup, langsung diteteskan ke mata.
Langkah demi langkah, perjuangan demi perjuangan Sutarno lakukan.
Demi masyarakat yang mandiri dan peduli lingkungan.